Bunyi di dalam bumi. Bunyi tumpukan di dalam bumi. Seperti orang menggali sumur. Inilah video rekaman warga yang menangkap.
Bunyi seperti dentuman galian dari dalam tanah di bawah rumah warga di.
Desa Moncek Tengah, Kecamatan Lenteng, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa.
Timur. Kejadian ini membuat warga panik, bahkan beberapa warga mengungsi karena khawatir terjadi gempa bumi. Menanggapi fenomena langka ini, BMKG Pasuruan, Jawa Timur.
Timur bersama BPBD turun ke lokasi menyelidiki bunyi suara dentuman dengan memasang seismograf.
Atau alat pendeteksi gempa di lokasi untuk merekam suara.
Suwarto, Koordinator Observasi BMKG Pasuruan, Senin 14 Agustus mengatakan.
Pemasangan alat pendeteksi gempa untuk merekam suara yang muncul dari bawah tanah.
Kemudian akan dianalisa oleh tim ahli di bidang gempa.
Jadi kita sudah memasang alat kami seismograf.
Kita pasang.
Dari kemarin hingga hari ini.
Ini tadi kita sudah mendapatkan data.
Kemudian kita download.
Dan ini perlu analisa.
Kemudian perlu waktu.
Sementara itu, BPBD Kabupaten Sumenep masih mengumpulkan data.
Yang dihasilkan BMKG Pasuruan.
Dan juga menunggu tim dari ITN Malang.
Untuk bersama-sama meneliti fenomena bunyi suara.
Dan getaran di bawah tanah di Desa Moncek Tengah ini.
Sampai saat ini hasil analisa sementara belum ada.
Tanda-tanda akan terjadi gempa.
Sehingga warga diminta tenang namun tetap waspada. Di dalam bumi.
Sementara sejak 2 hari kemarin.
Sekitar 5 kepala keluarga sudah mengungsi ke tetangganya yang agak jauh.
Karena khawatir terjadi gempa.
Menurut mereka, suara dentuman terdengar sangat keras dan menimbulkan getaran.
Mara ngana arè sè andi' anu kabâlâ jhâ' di merekam suara.
Kirim, ada yang malah tahu siapa.
Aparat kepolisian juga sudah memasang garis polisi di lokasi.
Sementara petugas BPBD dan BMKG masih berada di lokasi.
Menunggu tim ITN dari Malang yang akan meneliti kejadian tersebut.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.